Kamu harus mengalami semua ini karena kesalahan saya di masa lalu.
Saya akan lakukan apa pun yang kamu mau.
Dia gak tahu apa-apa.
Pak.
Mas.
Mas.
Gue cuma perlu satu nyawa.
Untuk membalas dendam kematian istriku.
Gak perlu dua.
Yang harus meminum ini dan mati.
Tolong jangan kamu.
Kamu harus ingat.
Mas, ada Mama Rosa.
Nanti mereka sama siapa?
Mereka akan kehilangan.
Terus kamu tega sama Rena?
Kamu tega Rena kehilangan mamanya.
Kamu juga masih punya papa.
Papa.
Yang sangat mencintai kamu.
Papa pasti akan hancur.
Lebih baik kalian berdua yang minum.
Cukup Erlangga ya.
Semua masalah akan selesai.
Tapi Anda harus pegang kata-kata Anda.
Kalau saya udah minum ini.
Jauhi istri saya dan keluarga saya.
Lo gak usah khawatir.
Setelah lo minum.
Saya akan minum sekarang.
Tapi lepasin istri saya dulu.
Baru saya bilang.
Jangan kamu, Mas, aku aja.
Supaya kamu bisa pergi dari sini.
Pergi yang jauh dari sini ya.
Pergi yang jauh.
Jangan pernah nengok ke belakang.
Aku gak mau, Mas.
Aku gak bisa pergi, Mas.
Aku gak mau akhir dari ikatan cinta kita seperti ini, Mas.
Masih mau jadi istri yang nurut sama suami?
Dengerin kata-kata saya.
Pergi.
Kalau kamu istri yang baik.
Kalau kamu istri yang nurut.
Jangan pikirin saya. Ya. Pergi sekarang.
Saya minta kamu pergi.
Buat yang lainnya.
Aku gak bisa lagi jagain mama.